Sejak dulu kami bersumpah kepada negeri ini, berjuang untuk Indonesia.
Jangan lupakan semangat kami.
Gelora yang berkobar ini jangan berhenti sampai di sini.
Teruskan semangat kamu.
Kalianlah jiwa penggerak bangsa.
Kalianlah harapan kami.
Wujudkan semangat kami.
Kami siap membangun bangsa.
Mewujudkan Indonesia yang lebih baik.